Tadi kan mama udah bilang.
Kalau adik bayinya udah kuat, udah gede.
Tapi kalau Tante Puput.
Ke sini lagi terus ambil dede bayinya gimana, Mah?
Tapi mah kalau dia nggak ngerti maksud mama gimana?
Ayo masuk aja, masuk. Yuk.
Wah, tapi.
Barang-barang yang di Pegadaian kapan mau ditebus?
Kalau udah kelar pindahan biar gak ribet.
Alhamdulillah ya, Nik ya.
Rumah lakunya harganya tinggi.
Itu si Andri gimana?
Dikasih komisi kagak?
Gak usah lah nya, gak enak.
Lagian belum tentu juga si Andrinya mau.
itu udah dapat
Udah dapet komisi.
Ih, lu kagak tahu.
Gue kan dulu sering begitu.
Lumayan gede komisinya nih.
Tapi kan Andri bukan calonnya.
Cuman bantuin doang.
Muhid kan udah kagak ada.
Gimana tuh kalau hubungannya si Empi sama si Andri?
Kalau emang dua pada mau, pada cocok, ya udah.
Ini juga gak bakal ngelarang kok nya.
Tapi kan kagak bisa begitu nih.
Udah sehat dan kuat ta?
Ini Ibu Puput mau lihat dede bayinya.
Mau diambil lagi ya dedek bayinya, Tante.
Nanti kalau dedek bayinya nangis lagi gimana?
Nanti kalau Indri kangen sama dede bayinya gimana?
Terima kasih, Bu Aminah.
Jangan, Mah. Nanti kalau dede bayinya diambil lagi gimana?
Aduh, Beb, sebentar aja.
Pak Haji, Bu Puput.
Saya sama Indra mau bantuin selfie pindahan.
Bu, kalau gitu kita pamit dulu ya.
Beb, Beb, dengerin dulu, Beb, dengerin dulu.
Kita harus menerima, Beb.
Apa yang dikatakan sama Bu Aminah itu benar.
Mana ada sih.
Ibu mau ngasih anaknya sama orang lain.
Tapi Beb, aku akan ngerawat anakku sebaik mungkin, Beb.
Mati-matian bahkan lebih baik daripada Bu Aminah.
Aku akan kasih fasilitas yang terbaik untuk anakku, Beb.
Aku kasih baju yang bagus, mainan yang bagus.
Aku akan sekolahin dia di sekolah yang bagus, Beb.
Beb, ngurus anak itu tidak gampang apa yang kamu pikirkan, Beb.
Kamu tuh kenapa sih, Beb? Kamu gak seneng yuk kita punya anak?
Sementara kamu sendiri aja nggak bisa ngasih aku anak.
Masya Allah, Beb.
Kamu jadi keras kepala begini ya, Be?
Kita terima aja hidup apa adanya.
Beb gak ngertiin aku.
Bye.
Nih, mau dibantuin?
Makasih udah mau nyempetin datang.
Cocok kalian berdua. Sudah nikah saja.
Ini masih dipakai?
Udah enggak, ambil aja, Mas.
Yang ini masih dipakai?
Lu bukan bantuin kerja.
Malah sibuk nyariin barang bekas buat dijual.
Kerja sambil bisnis.
Rumah Selfie itu udah nggak kepake.
Mudah-mudahan di rumah baru lebih berkah ya.
Teriak-teriak pengen punya anak.
Udah ke sana yuk. Ayo.
Tetap pada keberadaannya.
Lu tetap di sini.
Siapa tahu ini ada hubungannya sama dedek bayi.
Kita ngomongin baik-baik dulu, Be.
Kita ngomongin baik-baik.
Kita masuk dalam ya.
Anakku.
Beb, tunggu dulu. Beb, tunggu.
Ini apa, Mir?
Tunggu dulu, Be.
Jangan ke mana-mana, Beb.
Aku mau punya anak.
ya ampun lek